Mau mengalah di sini atau lanjut?
Beta harap sih nona mengalah saja ya.
Karena nona sudah tidak pasti menang.
Beta ini yang menang.
Sepele banget sih lo sama perempuan.
Bandel sekali nona ini.
Pak Togar dia mau pukul saya.
Udah, jangan main berantem-beranteman.
Kalian udah tahu peraturan mainnya ya.
Oke, udah siap?
Semua sudah siap?
Oke dong, Pak.
Jadi ini kita akan main ketangkasan.
Dibutuhkan kecerdasan juga ini.
Bukan hanya dibutuhkan otot.
Tapi dibutuhkan keberanian.
Semuanya harus ikut, Pak.
Gak cowok-cowoknya aja.
Pak, tapi kan itu berat, Pak.
Cewek tuh gak akan kuat.
semuanya harus ikut
Semuanya.
Peluk-peluk aku lagi.
ti asahanalju whe lahan kiro pcr
Kamu tuh.

Bu, kemarin katanya ibu mau tidur di luar.
Terus semalam tiba-tiba ibu tidur di sini.
Terus sekarang bilangnya ibu gak selevel sama saya.
Kalau gitu, mendingan ibu cari kamar lain atau hotel lain, Bu.
Nggak usah sama saya.
Up to me dong.
I mau tidur di mana?
Hah, urusan saya tahu.
Nyebelin banget sih.
Jangan sampai ada yang tidak kompak.
Permainan ini butuh kekompakan.
Ini kamu udah siap ya?
Muka kamu pucat gitu kenapa?
Emang begini dari sananya.
Makanya kalau disuruh tidur, tidur cepat.
Siap, siap, siap.
Udah diam semua.
Kalian semua harus kompak.
Nah, sekarang kita ke area.
Ini Bapak jelaskan bagaimana cara bermain.
Secara konkret, ya.
Ini kan kalian lihat ada tali ya itu ya.
Coba lihat ke belakang.
Itu ada tali, ada gantungan, ada kolam.
Kalian nanti bergantung di atas.
Nanti yang kasih contoh duluan siapa, Pak?
Ah, ini ada Pak Jaya.
Sekali-sekali Pak Togar lah, jangan saya terus.
Kita semua setuju kalau Pak Togar.
Pak Togar.
Togar, Pak Togar.
Cuma ya ada. Ya udahlah.
Tunjukkan.

Maaf sebentar.
Saya terus terang.
ah ibu dia maaf
Model.
Ini saya kecil kali lah kan.
saya kecil kali pak
Eh.
Baik.
Cie, bisa aja sih Pak Togar.
Sudah, sudah, Pak. Biar
Saya aja, Pak. Saya aja yang.
Saya masih SCB dulu.
Saya kan orangnya pantang menyerah.
Kita tahu.
Jujur aja gue bilang sama kalian semua, saya orang yang kuat.
Bapak gantiin ya. Iya, saya ganti. Tolong.
Ibu dia kenapa, Bu Dia?
Saya istirahat dulu.
Terima kasih ya, Michelle. Iya, Pak. Iya, Bapak.
Diam di tempat.
Buat permainan ini.
Pemain saja yang boleh masuk ke dalam.
Mila, wait, wait.
Kamu mandi setelah saya.
Bu Melda, Ibu kan lihat sendiri.
Tadi saya yang masuk duluan.
Jadi saya yang mandi duluan ya.
Dipakai orang lain.
Namanya juga hotel.
Pasti kamar mandinya sering dipakai sama orang.
Bekas dipakai sama.
Bu Melda yang terhormat.
Ibu itu pasti punya pendidikan yang sangat-sangat.
Tinggi. Jadi tahu dong kata-kata.
Tertib. Ibu lihat sendiri.
Tadi saya masuk kamar mandi duluan.
Jadi saya yang mandi duluan, Bu.
Listen to me, biar sama-sama.
Saya mandi duluan.
Toilet umum di luar.
Apa lagi sih, Bu?
Mandi di toilet umumnya.
Terima kasih, Bu.
Imelda, tapi mendingan.
Bu Melda aja yang cari toilet di luar ya.
Saya mandi duluan.
Nggak apa-apa, cuman tadi agak.
Terpleset sedikit kan.
Prek gitu, langsung aja itu.
Itu karena Bapak kurang banyak minum air putih, Pak.
Tapi karena memang tadi saya terlalu.
Ya udah, tapi Bapak sebaiknya kita istirahat.
Dulu aja ya, nanti biar anak-anak diurus sama.
Pak Jaya dan Pak Basuki. Yuk saya anterin ke dalam.
Udah di sini aja biar saya.
Yang mimpin aja nanti.
Nggak semangat kan? Nggak mau saya temenin.
Ke dalam saya anterin. Nggak usah, di sini aja kita.
Ya. Ya udah. Aduh.
Rupanya rencana aku bakal berjalan.
Kalian semuanya mundur, jaga jarak.
Tiga langkah ke belakang. Ayo semuanya mundur.
Baik, yang pertama.
Perwakilan dari PS.
Lagi dah.
Ini lagi.
Kan tadi Bapak bilang.
Nggak boleh ada yang masuk.
Iya, jangan ada yang masuk di.
Bella, Bella. Ade bisa, Ade.
Mantap.
Mau mengalah di sini atau lanjut?
Beta harap sih.
Nona mengalah saja ya.
Karena nona sudah tidak pasti menang.
Beta ini yang menang.
Sepele banget sih lo sama perempuan.
Bandel sekali nona ini.
Oh, bandel dong. Sini, sini.
Udah, jangan main berantem-beranteman.
Tunjukkan di sini. Siap. Kalian udah tahu.
Peraturan mainnya ya.
Saya hitung sampai 3 nanti langsung start ya.
Mulai ya. Oke, udah siap?